Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Masya Allah, Bu. Subhanallah, Allahu Akbar.
Ternyata Nur adalah perempuan yang sangat baik, Bu.
Tahu-tahu sudah di atas mobil saya.
Sebentar, Pak ya.
Nama adik siapa?
Ya sudah, kalau begitu adik tak usah nangis ya.
Om lihat dulu ya.
Jangan nangis kamu ya, sabar ya.
Om lihat dulu tasnya.
aku harus pergi
Bu, Kakak nggak ada, Bu.
Setelah Ijan main bola dan balik lagi ke tempatnya,
Kakak sudah nggak ada, Bu.
Ijan udah cari ke mana-mana.
Sekarang kita cari kakakmu.
Mudah-mudahan Allah masih mempertemukan kita.
Kembalikanlah Fauzan kepada hamba.
Pernah lalai.
Kembalikanlah titipan.
Kepada hamba.
Sesungguhnya Engkaulah.
Bagaimana kamu mengembalikan anak ini? Sepertinya susah diajak komunikasi ya. Insya Allah.
Malam ini Firman akan mengantarnya pulang, Bu. Tadi kan Firman buka-buka tasnya, ternyata di dalam
Tasnya itu ada buku SPP milik salah satu murid Firman. Namanya itu Mizan. Fauzan bilang sih Mizan.
Itu adalah saudaranya. Kita tanya, Bu, ya. Betul kan? Mijan saudara kamu? Iya, Adi. Adik kamu Mijan.
Iya. Mijan saudaranya, Bu. Oh. Bentar ya. Tutup pintu dulu. Ini benar rumah Fauzi.
Ya ibu.
Assalamualaikum. Ibu. Husen. Husen. Husen. Assalamualaikum.
Terima kasih, Mas. Sudah menolong anak saya.
Sepertinya saya pernah melihat Mbak.
Tapi di mana ya?
Kalau nggak salah.
Di warung, Mas.
Terima kasih sudah menolong, merawat, dan mengantarkan anak saya.
Saya menemukan Fauzan di depan musola.
Dia sedang menangis.
Allah lah yang memberikan pertolongan dengan jalan lewat saya.
Ayahnya Fauzan di mana ya, Mbak?
Saya ingin bertemu.
Biar kehadiran saya malam-malam ini tidak menimbulkan fitnah.
Ayah Fauzan sudah kembali pada Allah.
Dia sudah bersama Sang Pencipta.
Pasti berat ya mengasuh dua orang anak sendirian.
Ini adalah episode dalam kehidupan saya yang harus saya jalani.
Nggak ada yang berat buat saya.
Allah pasti memberikan yang terbaik buat saya.
Subhanallah, ya Allah.
Ternyata Mbak Nur ini adalah wanita yang luar biasa.
Sudah larut malam.
Saya mau permisi dulu.
Insya Allah nanti saya akan bersilaturahim lagi.
Itu pun kalau Mbak Nur berkenan.
Tentunya saya tidak sendiri.
Takut menimbulkan fitnah, Mbak.
Masya Allah, Bu.
Ternyata Nur adalah perempuan yang sangat baik, Bu.
Dan sangat tabah sekali.
Dan dia sangat tawakal dalam menjalani hidup ini.
Nur tuh siapa, Nak?
Oh iya, Firman lupa.
Nur adalah ibunya Fauzan.
Ibu belum pernah mendengar kamu.
Begitu kagum pada perempuan.
Selain sama almarhumah istrimu, Nak.
Dan juga Ibu.
Firman sangat kagum sekali pada Ibu.
Ibu adalah wanita yang berhati mulia.
Kamu lagi jatuh cinta ya?
Kenapa nggak langsung lamar aja si Nur?
Akan lebih mulia, kan?
Kalau menikahi janda, punya anak yatim.
Saya ingin melamar kamu.
Saya ingin kamu menjadi istri saya.
Hanya karena Allah semata.
Yakin mau menjadi bapak dari anak-anak?
Anak saya.
Dan saya memiliki anak yang kurang sempurna.
Insya Allah, Nur.
Fauzan kurang sempurna hanya di mata kita manusia.
Siapa tahu dia di mata Allah.
Dia manusia yang sempurna.
Beberapa hari ini saya sudah sholat istikharah.
Dan saya tidak menuntut kamu untuk menjawabnya sekarang.
Mungkin kalau menurut saya sebaiknya kamu juga sholat istikharah dulu.
Mintalah petunjuk pada Allah, ya.
Mudah-mudahan Allah memberikan keridoan pada niat kita.
Tapi siapa ya laki-laki yang sama dia kemarin itu?